Komisi Kepolisian Nasional atau Kompolnas mendesak Polda Jawa Tengah cepat mengungkapkan kasus pembunuhan Iwan Budi.
Pegawai pemerintah Kota Semarang yang sudah 20 bulan menjadi misteri.
Kasus pembunuhan ini pun disebut berkaitan dengan politik karena diduga melibatkan tokoh atau pejabat tinggi.
Ketua Harian Kompolnas Benny Mamoto dan tim mendatangi keluarga almarhum Iwan Budi di Tembalang Selatan, Semarang, Jawa Tengah pada Kamis siang.
Pada keluarga. Kompolnas mengatakan bahwa tim penyidik Polda Jawa Tengah dan Polrestabes Semarang masih melakukan penyelidikan kasus ini.
Meski terkendala minimnya bukti dan saksi. Hal ini dipastikan setelah Kompolnas menggelar pertemuan dengan tim penyidik pada Kamis pagi.
Sementara keluarga menduga kasus pembunuhan Iwan Budi berkaitan dengan politik yang melibatkan orang ataupun pejabat tinggi.
Yang berkaitan dengan dugaan-dugaan itu menjadi satu motif dari kasus ini.
Kiranya bisa segera menyampaikan kepada tim penyidik karena sangat terbuka tim penyidik untuk mengakomodir semua informasi dari publik.
Sekali lagi peran serta masyarakat menjadi penting sekali.
Memang ini berencana ya, berencana cukup rapi sehingga kita menilai ada dugaan kalau ini kemungkinan ada suatu kepentingan yang besar di balik peristiwa ini.
Dan punya kekuasaan, mungkin punya cukup berkuasa dan melibatkan orang-orang profesional.